Atribut kampanye calon gubernur DKI Jakarta di beberapa wilayah roboh akibat hujan deras dan angin kencang Senin siang.
Atribut kampanye yang berserakan membuat para pejalan kaki tidak nyaman.
Atribut kampanye tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta berserakan di trotoar Jalan Raya Bogor dan Dewi Sartika, Jakarta Timur.
Sementara di ruas pembatas jalan raya hanya tersisa tiang bambu penyangga yang patah.
Angin kencang dan hujan deras yang mengguyur Jakarta beberapa hari terakhir membuat sejumlah atribut kampanye ini rusak dan tumbang.
Tak hanya di Jakarta Timur, spanduk-spanduk kampanye di wilayah Pademangan, Jakarta Utara juga rusak.
Atribut kampanye yang dibiarkan berantakan di trotoar Jalan Gunung Sari ini membuat para pejalan kaki tidak nyaman.
Ya harusnya sih emang dibersihin, Mas. Merusak lingkungan juga, nggak enak dipandang. Ya mungkin harus lebih cepat lagi deh, Mas, kerjainnya.
Atribut kampanye ini sedianya akan terpasang selama masa kampanye, yakni mulai 28 Oktober 2016 hingga 11 Februari 2017.
Pemasangan dan perawatan atribut kampanye dilakukan sendiri oleh tim pasangan calon. Desi Nugrani,